Direktur Utama Pertamina Elia Masamanik mendatangi gedung KPK Jakarta.
Kedatangannya kali ini dilakukan untuk bertemu pimpinan KPK terkait pengawasan proyek senilai lebih dari 30 miliar dolar Amerika.
Proyek Pertamina ini merupakan proyek kilang yang sedang direncanakan dan akan dikerjakan dalam waktu dekat.
Sebagai pimpinan baru Pertamina, Elia Masamanik mengaku perlu meminta pendampingan KPK untuk meminimalisir kesalahan dalam pengerjaan proyek.
Pendampingan KPK ini nantinya akan dilakukan sejak ranah pengadaan hingga ke pelaksanaan proyek.
Proyek ini masuk dalam rencana kerja anggaran perusahaan RKAP tahun 2017 pada aspek pengolahan dan petrokimia.
Pembangunan kilang akan dilakukan di Balikpapan, Cilacap, dan Tuban.
Kita akan banyak berkonsultasi ya dengan tim dari KPK.
Manakala kita mengalami banyak.
Karena kan proyek sebesar itu kan memerlukan resources yang begitu besar, Mas.
Jadi tidak saja dari sistem ininya, mulai dari pengadaannya nanti kita ingin memastikan bahwa semua governance yang baik itu terpenuhi.
Tanpa tentunya mengurangi kecepatan.